Ya, jadi akhirnya penyelidikan kita menemukan titik terang. Ketika kita tahu bahwa Nindi ini.
Adalah anak dari Pak Nino dan Bu Andin, bukan anak dari Pak Roy seperti yang.
Pak Nino dan Pak Al juga sebelumnya. Ya, saya juga menduganya seperti itu awalnya.
Sekarang saya jadi maklum sih kenapa Andin bisa semarah tadi.
Dan berat rasanya hari ini ketika kamu bilang.
Dikasih tahu ke anak mama Nindi sudah.
Pengen banget mama rasanya ingin peluk kamu.
Tapi mama takut.
Karena itu buat mama hancur, sayang.
Benar-benar terluka karena ditolak sama Rena.
Tapi dia tidak pernah menyerah.
Untuk terus mendekati Rena.
Mama gak mau jauh-jauh lagi.
Mama gak mau kehilangan kamu.
mama gak mau jauh lagi
Ada yang nangis ya?
Nggak ada, nggak ada yang nangis kok, nggak ada.
Rena, sekarang Rena bobo lagi ya, biar cepet sembuh. Rena butuh banyak tidur. Ya.
Oma di sini ya, Om.
Enggak. Mana? Enggak ada kan? Cuma Om Sal doang di sini nemenin Rena. Nggak ada siapa-siapa.
Sebenarnya Rena sayang Mama.
Rena maunya sama om.
Hancur hati mama mendengar kamu mengatakan itu, Nak.
Mama juga ingin dekat sama kamu, sayang.
Iya sayang. Oke. Om Sal di sini temenin Rena ya. Sekarang Rena juga harus bobo, harus istirahat. Ya. Harus banyak tidur biar cepat sembuh. Ya. Bobo lagi ya, Om Sal temenin ya. Bobo ya.
Udah liat Rena?
Tapi dia tetap gak mau ketemu sama aku, Ma.
Dia maunya ditemenin sama Sal.
Emang dia bangun?
Sempet bangun, tapi dia nggak ngeliat ada aku di situ.
Walaupun tadi aku sempat denger dia ngomong.
Om Sal, sebenarnya aku.
Seneng aku mah dengernya ma.
Aku juga sekaligus sedih karena aku gak bisa deket sama Rena.
Din, the time will come.
Kita akan pikirkan.
Next stepnya seperti apa untuk bisa memberikan penjelasan ke Rena.
Kita kasih ruang dan waktu dulu untuk Reina.
Sama kasih waktu untuk kamu buat istirahat.
Supaya kamu segar dan bisa menghadapi Rena lagi nantinya.
Ya Allah, Din, Din.
Sebenarnya gue pengen meluk.
Pengen hibur lu kayak biasanya, Din.
Tapi sekarang lu udah gak mau ngeliat gue.
Apalagi mau ketemu gue, Din.
Udah, kita pulang ya.
Titip Rena ya.
Ya, terima kasih, Yudi.
Kita pamit pulang dulu ya.
Ya maaf tadi nggak keangkat teleponnya.
Seharian ini kamu gak ada kabarin aku.
Dan kemarin kamu juga slow respon.
Sebenarnya lagi ada urusan.
Jadi keluarga aku tuh lagi ada.
Masalah dikit terus.
Diam aja kan.
Aku harus bantu mereka.
Gak harus semuanya kamu pendam sendiri.
Iya, aku tuh pengen banget.
Cerita sama kamu dari kemarin.
Cuma belum nemu aja.
Waktu yang tepat, babe.
Aku gak bisa cerita sekarang.
Ini sekarang aku lagi nemenin.
Ponakan aku lagi tidur, dia lagi dirawat.
Di rumah sakit. Takutnya.
Kalau kita ngobrol kepanjangan.
Nanti dianya kebangun.
Kamu jaga diri baik-baik ya di sana.
Gue harus ke mana lagi ya?
Pulang aja atau ke mana ya?
Capek banget gue seharian.
Muter-muter gak jelas kayak gini.
Udah mikirin Reina.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Apa gue coba telepon aja ya rumah sakit itu?
Biar tahu kondisi Rena kayak gimana sekarang.
coba dikucari nomernya
Gue cari nomornya.
Banyak banget lagi chat yang masuk.
Tapi belum gue tanggepin.
Halo, selamat malam dengan Jakarta Hospital.
Ada yang bisa kami bantu?
Iya, halo, selamat malam.
Saya tante dari pasien atas nama Reina Putri Alfahri.
Saya mau tanya kondisi keponakan saya gimana ya sekarang.
Untuk keadaan pasien, saya tidak bisa memberitahu.
Kecuali persetujuan dengan orang tuanya.
Ini sudah peraturan dari rumah sakit, Ibu.

Apa ya?
Saya kan tantenya, saya punya hak dong buat tanya kondisi keponakan saya.
Katanya dari tante pasien yang bernama Reina.
Dia ingin mengetahui keadaan pasien, Bu.
Mbak Andin ternyata ada di sana.
Elsa kan? Nggak jawab.
Ya, pasti takut ya sama.
Maaf, Mbak, kalau suara saya tadi agak keras.
Tentang Reina Putri Alfari.
Kasih tahu saya dulu.
Dan saya akan kasih tahu nama.
Siapa aja yang boleh menanyakan tentang Rena.
Selain itu nggak boleh.
Boleh saya minta kertas sama pulpen?
Yang boleh menanyakan.
Dan yang boleh masuk ke ruangannya Rena ya.
Tolong disampaikan ya nanti ke para staffnya.
Di rumah sakit ini.
Ini saya akan sampaikan juga ke staf yang pagi ya, Bu.
Rena udah tidur.
Kondisinya juga udah.
Iya, tapi gue ngeliat sih kayaknya.
Rena gampang deket sama lo.
Ya. I got you.
Kita lama banget gak ketemu ya.
Gimana di luar? Asik?
Seru, tapi ya.
Tetap selalu kangen Indonesia sih.
Ya, luar biasa.
Ya, tapi pas lu datang ke Indo kemarin.
Kondisi gue nih agak kurang memungkinkan.
Jadi gue belum sempat berkunjung.
Nanti gini aja deh.
Pas semuanya udah terkendali.
Nanti kita sharing-sharing aja.
Kamu tuh kan.
Deket sama Aldebaran kan?
Ke mana pun Aldebaran kamu biasa temenin kan?
Artinya kamu juga tahu cerita tentang Rena nih.
Keberatan nggak kalau kamu jelaskan ke saya?
Masih tahu tapi di permukaan aja.
Oh, enggak keberatan.
Dulu Pak Al minta saya untuk menyelidiki.
Nindi, siapa lagi tuh?
Nindi adalah Rena.
Ya, memang Randy ini.
Nama Rena waktu di panti asuhan.
Saya sudah cari tahu bayinya Andin.
Dan sekarang bayi itu ada di panti asuhan Mutiara Bunda.
Jadi keluarganya Andin buang anak itu ke panti asuhan.
Memang itu agak lama sih kita ketemunya.
Kita mulai penyelidikan setiap.
Malam, Ibu, Mbak Andin udah pulang.
Mbak Andin, Kiki minta maaf ya. Tadi Kiki bawa Askara pulang ke rumah.
Ya, gak apa-apa. Makasih loh kamu udah bawa Askara untuk pulang.
Gimana? Udah tidur?
Askara udah tidur, udah Kiki tidurin tadi sempat agak ngamuk sedikit mungkin nyari Mbak Andin.
Sama tadi Kiki juga udah minta tolong sama Pak Riza buat jagain seluruh pintu masuk.
terus pas tadi gigi pulang dari rumah itu mbak andin juga minta tolong sama pak riza buat jagain seluruh pintu masuk

Pokoknya.
Kamu pakai aja fasilitas penjagaan ini dengan sangat baik ya.
Jagain anak-anak aku ya.
Apa yang kamu lakukan udah bener.
Kamu gak perlu takut, oke?
Mbak Andin Kiki bikinin jahe anget ya.
Kamu udah tahu soal Mirna.
Iya, Bu, tadi Mbak Mirna udah cerita sama Kiki.
Cuma tadi Kiki sempat bilang.
Kalau mending Mbak Mirna di rumah sakit aja.
Buat bantuin Mbak Andin.
Saya juga sebenarnya kaget.
Sampai Andin bereaksi sekeras itu.
Kamu jangan mention apa pun soal Mirna di depan Andin ya.
Nanti kalau sudah tenang.
Dan kalau kamu chat sama Mirna.
Sampaikan salam sayang saya ke dia ya.
Dia akan kembali ke sini.
Saya beres-beres dulu.
Ibu Kiki bikin minum buat ibu ya.
Hamba tak.
Memintamu.
Untuk menyingkirkan.
Segala beban.
Yang saat.
Ini sudah.
Menghampiri hamba.
terima kasih bu
Percaya.
terima kasih bu
Yang hamba.
Tak mampu.
Menghadapinya.
Karena Engkau.
terima kasih bu
terima kasih bu
Demikian berat.
Karena Engkau.
Yang Maha Tahu.
Hamba akan.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Menghadapinya.
Semata hanya.
Karena Engkau.
Ya Allah.
Hamba hanya.
Meminta.
terima kasih bu
Reina, anak hamba.
Kembalikan.
Dia seperti.
Sedia kala.
Jangan biarkan dia.
Tertekan dan.
Tersakiti.
Hatinya ya Allah.
terima kasih bu
Dia kehilangan.
Dengan masa.
Kecil yang harus.
Ceria. Hamba.
Hanya minta itu.
Ya Allah.
Rena adalah.
terima kasih bu
Terindah.
Dan aku akan.
terima kasih bu
Dengan seluruh.
Kemampuan hamba.
Jiwa hamba.
Kuatkan kami.
Ya Allah.
terima kasih bu
terima kasih bu
Menghadapi ini.
Bersama-sama.
Hamba juga.
Berdoa buat Elsa.
Turunkanlah hidayahmu untuknya ya Allah.
Supaya tersentuh hatinya.
Angkat segala kebencian dalam dirinya.
Dan bahagiakan dia ya Allah.
Jangan biarkan dia terjerumus ke dalam dendam.
Yang akan semakin menghancurkan hidupnya.
Jangan biarkan dia bertindak terlalu jauh.
Karena hanya Engkaulah yang maha membolak-balikan hati.
Angkat segala iri dan dengkinya.
Dan berkahi dia dengan kebahagiaan yang didambanya, ya Allah.
Dengan Allah yang akan selalu bersama kita.
Seperti yang mau bilang.
Kita nanti akan saling berpelukan lagi.
Dengan apa yang kita hadapin sekarang, nak.
Semoga kamu tumbuh menjadi anak yang kuat ya.
Tolong doain mama sama kakak Rena, oke?
Tadi Kiki sempet ke kamar Mbak Andin.
Tapi Mbak Andin gak ada.
Jadi Kiki langsung ke sini.
Ini Kiki buatin jahe hangat.
Biar Mbak Andin enakan badannya.
Aku di sini ya.
Aku mau bobo sama Askara.
Meninggalkan kita semua di sini. Setiap malam.
Aku tidur berdua aja sama Askara.
Gemes banget, gemes.
Ini anaknya siapa nih?
Udah, kita bobo yuk.
Bobo yuk sayang yuk.
Aku masih mau main, Ma.
Masa mau main terus sih, kasian.
Dede Askara aja main.
No. Pokoknya sekarang kita doa dulu deh.
No, no, nggak boleh gitu. Eh, doa dulu yuk.
Doa dulu yuk.
Pejamin matanya, pejamkan.
Kami akan tertawa.
Sebelum akhirnya Rena dan Askara akan kelelahan sendiri.
Dan akhirnya tertidur juga.
Momen yang paling berharga.
Yang selalu aku nantikan setiap malam.
Di mana kita selalu bersama.
Sambil berpegangan tangan nantinya.
Dan saling berpelukan.
Seperti biasa Rena ketika dia lagi mau tidur.
Pasti lengan atau jarinya yang aku pegang.
Askara pun juga begitu.
Persis kayak kakaknya.
Bahkan ke kamar mandi harus aku tahan.
Sampai mereka benar-benar terlelap.
Supaya mereka tidak terbangun lagi.
Aku harus pastikan mereka tidur nyenyak dulu.
Biar mereka nggak kaget kalau aku tinggal.
Dari dalam perut Mbak Andin. Kuatnya luar biasa. Apalagi ibunya. Jadi Mbak Andin gak usah sedih lagi ya. Mbak Andin katanya mau bobok di sini kan. Kiki tinggal dulu ya.
Dulu ya, biar Mbak Andin bisa istirahat. Makasih, Ki. Selamat malam, Mbak Andin. Malam. Semoga besok Mama udah bisa peluk Kakak Rena lagi ya, sayang. Ya, jadi akhirnya penyelidikan kita menemukan titik terang. Ketika kita tahu.
biar mereka gak kaget kalau aku tinggal
Dia mengandung, kemudian dia melahirkan. Ketika lahir pun dia masih.
Udah bagus nafasnya ya.
Oh, mau diganti itu.
Diangkat pelan-pelan sayang.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih, Sus.
Sekarang Rena istirahat ya.
Jadi harus bobo.
Lagi nungguin seseorang ya?
Makanya lihat-lihat ke sana terus.
Kayaknya Rena lagi.
Kalau Rena kangen sama mama.
Jangan dipendam sendiri.
Misal kalau kangen banget sama orang.
Jadi kalau Rena juga kangen sama mama.
Iya Om, aku kangen sama mama.
Tuh kan.
Rena mau dong.
Ketemu sama mama.
Nanti aja kalau gitu ketemunya ya.
Sekarang gimana kalau Rena bobo aja dulu.
Pas Rena udah bangun.

bisa di latihan dia
a cater kulitnya
kalau saya simpen
jangan ber debated

Aku boleh minta tolong kamu ambilin air panas sama handuk kecil.
Mau aku kompres bentar.
Elsa, di mana kamu, Nak?
Kamu sadar gak, Nak, apa yang kamu perbuat?